Di manakah engkau berada?
Ya, ayah nyeker dong.
Udah gak apa-apa sekali-kali.
Damai sekali hidup ini.
Untung ada temennya si Jun ya.
Mudah-mudahan dapet deh.
Naik ke punggung.
Kayaknya ini teko yang waktu itu mau aku jual deh.
Cocok buat ala-ala Timur Tengah.
Ibu-ibu dan adik-adik.
Kita akan mulai acara.
Lomba masak memasak.
Sambil menunggu keluarga yang belum datang.
Keluarga Ibu Remi dan Bapak Junedi.
Marilah kita perkenalkan peserta yang sudah datang.
Peserta yang pertama oleh Bapak siapa?
Kami dari keluarga Dim Dim.
Masak apa, Pak?
Tentunya kita akan masak sesuatu yang sangat spesial.
Lanjut.
Dari.
Keluarga siapa?
masak apa pak
masak apa pak
Bapak.
Udin.
Dari keluarga siapa?
Dari keluarga Bapak Jarji.
Morning, I'm coming.
Menang lo, Pak RT.
masak apa pak
Ini dia.
Kamu yang bawa.
mope kenapa tuh
Kok sekarang marah-marah kayak begini?

kamu lebih gede
Jangan bikin malu.
Lah kok acaranya belum dimulai ya?
Udah jam berapa ini?
Ya, karena kita harus menunggu keluarga Bapak Junedi dulu.
Keluarga Junaidi lagi.
Mendingan acaranya dimulai aja.
Yang belum datang tipis saja.
Betul gak?
Ya udah Pak, saja Pak.
Bentar lagi dateng kok.
Kok Ade bisa tahu?
Itu lagi di jalan. Ya salam. Mohon maaf.
Nilai plus buat para juri.
Baiklah para ibu-ibu dan bapak-bapak serta adik-adik, acara lomba masak-memasak dimulai.
Gambul gembol, gombal gambul gembol, gial ginyol.
cukurin makanya jangan pernah mau ngalahin kita
Makanya jangan pernah mau ngalah.
Jin, itu tuh kecapnya nggak beres.
Wes, tenang Bos Jun.
Penasaran.
Nah, iya ini bener nih.
Kok ini sama Kak Raya?
Oh, tadi ibu nitip, katanya buat pajangan.
Iya bener, Jun. Ini untuk menambah nuansa Timur Tengah. Soalnya kan temanya 1001 Malam, iya kan?
ya nanti sosisnya ya

Pak, Bapak tempatnya di sana. Bukan di sini, Pak.
Sampean anak buahku toh?
Mau tak pecat?
Aduh. Aduh. Mami. Sendal.
Ketinggalan.
Oh, siap. Coprat caprut.
Bugi lapar nih.
udah jangan kemuk ambil itu cabe

Makan. Makan. Wah, pasti ini curang ini.
Pak Juri nih, ada yang curang.
Tuh, lihat tuh, bawa makanan sendiri.
Lihat nih, lihat nih tuh.
Wah, Wah.
Mereka curang nih.
Bawa makanan jadi buat lomba.
Kalau begitu kita diskualifikasi aja, Pak.
Teko.
Sini kan tekonya.
Lu kalau mau teko ini.
Hadapi nih Pangeran Jin.
Bahaya.
Gaçmadın.
Big Boss sama Sister Jenny.
Mencari-cari kita untuk menghukum kita.
Wah, ini benar-benar gaswat.
Hei, kemarikan tekonya, please.

Kasih kesempatan aku sekali lagi.
Buang aja semuanya ke laut.
Pangeran.
Dari negeri mana?
Aduh.